Rencana pembelajaran tatap muka yang digagas pemerintah pusat menimbulkan perbedaan persepsi dengan sejumlah daerah.
Hal ini diungkapkan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim pada rapat dengar pendapat dengan Komisi 10 DPR RI pekan lalu.
Nadiem mengatakan vaksinasi pelajar tidak menjadi acuan pemberlakuan pembelajaran tatap muka. Jadi kita terus nih mengejar efisiensi tiap ronde. Ronde pertama kan darurat. Jadi kita selalu
Vaksinasi itu bukan prakondisi atau kriteria untuk pembukaan sekolah.
Saya ulang sekali lagi, vaksinasi itu bukan keperluan atau kondisi pemerintah untuk membuka sekolah.
Kondisinya untuk membuka sekolah adalah dia ada di level 1 sampai 3.
Itu saja. Satu, level 1 dan 3, semua sekolah di level 1 dan 3 boleh melaksanakan tatap muka.
Vaksinasi guru menjadi kondisi untuk kewajiban membuka tatap muka.
Mas Menteri boleh saja punya kebijakan di level nasional. Tentu saja tidak pungkiri tantangan terbesar adalah
Tapi di Daerah Istimewa Yogyakarta, Pak Sultan punya kebijakan berbeda yang dirasa lebih pas untuk daerahnya.
Meski masih berada di level 4, Sri Sultan baru akan mengizinkan pembelajaran tatap muka.
Bila 80% siswa.
Telah divaksinasi.
Saat ini baru sekitar separuhnya saja yang sudah divaksin.
Dan ditargetkan selesai vaksinasi maksimal pada September mendatang.
Saya minta guru kan sudah kita selesaikan untuk vaksin.
Pelajar sudah harus divaksin.
Kalau belum, jangan dilakukan tatap muka.
Resikonya terlalu besar.
Tingginya kasus di Yogyakarta.
Salah satunya diakibatkan adanya transmisi varian Delta yang terdeteksi mulai Juni lalu.
Pada pertengahan Juli, Sri Sultan mengumumkan.
Dari 20 spesimen yang dites dengan whole genome sequencing,
Kasus di antaranya diderita anak-anak.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.